Petugas Badan Narkotika Nasional Provinsi DKI Jakarta Jumat lalu melakukan operasi narkoba di Rusun Marunda, Jakarta Utara.
Dua orang warga dan tiga karyawan rusun didapati positif menggunakan narkoba.
Kabid Pemberantasan BNNP DKI menyebutkan sejumlah rusun berpotensi menjadi target peredaran narkoba.
Dan kami sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Miladia Rahma yang akan melaporkan dari Rusun Marunda, Jakarta.
Selamat siang, Mila, sejak kapan narkoba ini dapat beredar di rusun dan dari mana sebetulnya narkoba didapat para tersangka dan bandar?
Selamat siang Aldi, sebelum menjawab pertanyaan Anda, ini tampaknya juga penting untuk kami sampaikan bahwa memang betul pada hari Jumat yang lalu.
Sejumlah petugas dari Badan Narkotika Nasional Provinsi atau BNNP DKI Jakarta dan juga sejumlah petugas kepolisian.
Telah melakukan razia penyalahgunaan narkoba.
Di Rusun Marunda, Jakarta Utara. Ada sebanyak 237 orang yang kemudian dirazia.
Di antaranya dilakukan tes urin dan dari 237 ini 214 di antaranya adalah karyawan dari rusun dan 23 lainnya adalah warga rusun.
Dari kemudian 105 yang kemudian dilakukan tes urin, terdapat 5 orang yang positif menggunakan narkoba jenis sabu-sabu dan juga ganja begitu ya.

Memang selain kemudian dilakukan penggeledahan atau maksud saya selain dilakukan razia,
Ternyata juga pihak kepolisian dan juga petugas dari BNNP DKI Jakarta juga melakukan penggeledahan terhadap satu unit rumah susun di Tower.
Saya akan tunjukkan Aldi kepada Anda bagaimana kondisinya pada hari ini, betul.
Ini adalah rumah susun tepatnya di Tower A11 yang dihuni atas nama Suprihatin.
Dan memang seperti yang kita tahu yang sudah disampaikan oleh pihak.
BNNP DKI Jakarta menyatakan Suprihatin ini memang diduga, sekali lagi diduga, tidak hanya sebagai pemakai, tapi juga sebagai bandar.
Namun ini juga kita masih menunggu kepastian apakah betul memang tuduhan ini memang betul-betul terjadi atau prosesnya memang masih terus berlanjut.
Karena memang pada saat penggeledahan terjadi, tepatnya pada Jumat siang, atau seni dari rusun ini tidak berada di tempat.
Dan ini juga kemudian disampaikan oleh BNNP bahwa ketika penggeledahan terjadi dan yang bersangkutan tidak ada di tempat, maka status dari Suprihatin ini adalah sebagai DPO dan saat ini masih terus dikejar.
Di sisi lain juga kalau kita melihat banyak kemudian warga yang kami tadi mintai ini biasanya memang tinggal di sini bersama dengan istrinya, namun saat ini istrinya tidak ada di rumah juga pada saat kejadian juga.
Dan sejak terjadinya penggeledahan pada hari Jumat yang lalu, memang yang bersangkutan tidak pernah pulang ke rumah.
Sekali lagi saya akan ajak Anda.
sekali lagi saya akan menunjukkan

Aldi, seperti inilah suasana terakhir dari rumah susun atau unit yang dimiliki oleh Suprihatin atau yang dihuni oleh Suprihatin.
Kondisinya memang berantakan, tidak terlalu banyak furniture yang ada di dalam rumah.
Karena memang pada saat kejadian petugas kepolisian dan juga pihak BNNP ini melakukan pendobrakan begitu ya.
Karena ini memang terbukti sekali dari ruas pintu luar ini memang terlihat ada upaya paksa untuk masuk.
Nah, untuk mengetahui sebenarnya bagaimana kemudian kronologis dari terjadinya penggeledahan dan juga razia.
Saya sudah bersama dengan Ibu Jamaiyah.
Ibu boleh ke sini Ibu, di sebelah saya ya.
Ibu juga sebagai tetangga Pak Suprihatin juga ya Bu ya?
Kalau ada kemudian tuduhan yang dialamatkan kepada Pak Suprihatin yang menyatakan dia ini bandar atau apa.
Saya boleh tahu nggak Ibu punya kecurigaan ke arah situ?
Saya sih enggak sih.
Karena ngelihat sehari-harinya dia itu begitu.
Kalau pemakai sih kita juga nggak tahu ya.
Kayak dia bandar itu kayaknya enggak deh.
Soalnya kalau ibarat kalau bandar apa-apa aja dia minta emaknya.
Makan, mau berangkat kerja, minta emaknya duit.
Ribu, Mak, buat beli sarapan, 20.000, Mak, buat beli bensin.
Ibu Jamaiah memang betul dia tinggal di sini bersama dengan istrinya saja?
Tadinya sama istrinya, tapi istrinya sejak habis Lebaran nggak datang lagi.
Nah, sejak kejadian hari Jumat kemarin sampai dengan detik ini berarti dia nggak pernah pulang?
Nggak pernah pulang dia.
Dia kerja apa sih, Bu?
Saya masalah kerja dia juga saya kurang tahu kerja di mana.
Cuma emang kata maknya kerja kan, maknya kerja bareng sama kita.
Tapi memang hari-hari beliau memang cenderung diem ya, nggak terlalu berinteraksi dengan tetangga.
Nggak begini begitu enggak kayaknya sih.
Ibu, saya pengen tahu sebenarnya prosesi atau bukan prosesi ya, tapi lebih ke kronologi pada saat kemudian ada razia.
paling tidak memang ibu mungkin enggak ngelihat ya bagaimana penyelesaiannya
bagaimana pendobrakan ini
Orang saya lagi kerja.
Tapi pada saat itu memang begitu banyak petugas kepolisian.
Emang banyak, saya lagi kerja saya juga kaget.
Emang saya gemeteran, nggak bisa bangun, duduk juga.
Kalau kemudian warga yang tadi kami sempat tanya juga, memang ada sejumlah petugas kepolisian pakai senjata lengkap.
Memang begitu tadi Ibu lihat juga?
Senjata yang panjang itu loh, Mbak.
Saya juga nggak tahu.
Ada berapa orang, 6 apa berapa orang tuh.
Nah, Ibu, setelah kejadian kemarin, warga jadi agak trauma nggak sih, Bu?
Maksudnya gini, ini mungkin baru pertama kali yang lihat Pak.
Kayaknya was-was terus, Mbak.
Takut ada apa, ada apa, kita kan nggak tahu.
Padahal kita orang Kalijodo ini warga biasa.
Nggak tahu menau masalah ini itu nggak ngerti.
Nah Ibu, sejak kemudian kejadian kemarin ada juga 5 orang warga.
Warga dan juga sebagian petugas keamanan ya, begitu ya.
Yang kemudian sudah positif menggunakan narkoba.
Ibu sebagai warga, apa yang ada di benak Ibu?
Apa harapan Ibu?
Seperti apa sih kewaspadaan dari Ibu?
Ya mudah-mudahan aja cepet sadar lah yang pada make.
Toh itu nggak berguna buat diri sendiri, buat lingkungan.
Sadar ajalah diri sendiri.
Disadarin susah orang begitu.
Kalau nggak dari diri sendiri, itu aja deh.
Mintanya mudah-mudahan yang pada pakai sadar gitu aja.
Tapi memang pada saat kemudian teken kontrak lah ibarat kata begitu ya Bu ya.
Untuk masuk ke Rusun Marunda ini.
Ada klausul sebenarnya menyatakan bahwa kalau kemudian warga yang masuk di sini.
Terbukti menggunakan narkoba harus keluar.
Memang ada ya Bu ya?
Ibu sempat ngeh nggak?
Saya nggak begitu merhatiin deh, Bu.
Kurang merhatiin begitu, iya.
Tapi memang di situ ada klausulnya.
Saya hanya menjelaskan kepada Ibu.
Mudah-mudahan Ibu juga tahu.
Oke, kalau begitu Ibu Jamaya terima kasih atas waktunya.
Mudah-mudahan ini kemudian tidak jadi apa ya, bola liar.
Tidak. Ya mudah-mudahan jangan Kalijodo lagi.
Kalijodo ya lagi yang buat sasaran gitu loh.
Kayaknya sasaran empuk di sini.
Ada apa-apa orang Kalijodo.
Ada apa Pak orang Kalijodo?
Ini warga semua, rakyat kecil semua, nggak ngerti apa-apa.
Yang bersalah tetap harus diproses Ibu ya. Di
Silahkan diproses dengan sesuai dengan hukum.
Tapi jangan kemudian geruduk-geruduk begitu.
Kan kita trauma.
Sejak di Kalijodo.
Baik Ibu, terima kasih banyak atas waktunya Ibu. Sama-sama, ya, sama-sama.
Mudah-mudahan ini juga menjadi perhatian khusus ya Bu.
Nah, itu tadi Aldi.
Ini memang yang menarik.
Tadi kami sempat berbincang juga dengan chief keamanan dari pihak Marunda.
Rusun Marunda yang menyatakan bahwa.
Sebenarnya kalau kita melihat ke belakang ini bukan kali pertama.
terjadi hal ini
Sudah ada dua kali razia yang dilakukan sebelumnya.
Dan memang fokus razia penyalahgunaan narkoba ini.
Ditujukan kepada pekerja harian lepas atau PHL.
Jadi untuk warga memang baru dilakukan pada hari.
Indikasi bahwa kemudian.
Memang setiap orang yang bersalah dalam hal ini menggunakan narkoba.
Memang harus diproses di sisi lain.
Tapi kita juga tidak boleh mengaburkan atau menafikan beberapa fakta lain.
Bahwa tidak semua orang kemudian.
Para penghuni rusun ini.
Memang warga ex Kalijodo.
Begitu ya tadi seperti Ibu Jamaya sampaikan.
Tidak semuanya kemudian orang ini.
Jangan kemudian ada stigma yang menempelkan kepada mereka.
Bahwa orang Kalijodo ini sebagai bandar atau pengguna.
Atau kemudian pengedar begitu.
Itu saja yang bisa disampaikan.
Kembali ke studio, Aldi.
Koresponden CNN Indonesia melaporkan dari Rusun Marunda, Jakarta.
Terima kasih atas laporan Anda.